Memasuki bulan Desember, pelaku pasar bersiap menjaring cuan dari fenomena window dressing.
Teknik para fund manager yang biasanya mendongkrak harga di akhir tahun.
Dengan sejumlah catatan, analis memprediksi window dressing berpeluang terjadi di tahun ini.
Desember adalah bulan yang paling ditunggu-tunggu oleh para pelaku pasar.
Karena dapat menjaring cuan dalam fenomena yang sering disebut dengan window dressing.
Lalu apakah fenomena window dressing tersebut?
Istilah window dressing sendiri mengacu pada strategi dari manajer investasi.
Untuk meningkatkan performa portofolio dalam laporan keuangannya.
Para manajer investasi membeli saham-saham top.
Sehingga portofolio sang pemilik dana terlihat memiliki kinerja yang lebih baik.
Pada penutupan periode pelaporan seperti di akhir kuartal atau penghujung tahun.
Berdasarkan dari data CNBC Indonesia,
Kinerja bulanan IHSG di setiap bulan Desember selalu positif.
Dalam kurun waktu 6 tahun terakhir,
IHSG tidak pernah jatuh ke zona merah.
Sejumlah analis pun memprediksi tren positif akan datang di akhir tahun 2024.
Namun dengan sejumlah catatan.
Kita masih optimis bahwa untuk Desember ini juga IHSG akan kembali membukukan.
Return positif di sepanjang Desember ini.
Atau kita bilang bahwa ini yang menjadi indikasi yang kita namakan dengan tadi window dressing.
Asumsi dengan catatan bahwa besaran penguatan atau besaran.
Kenaikan suku bunga The Fed di bawah konsensus pasar.
Kalau konsensus pasar kan masih 0,5 sampai 75, 50 sampai 75 basis point.
Jadi kalau bisa lebih kecil dari itu ya kemungkinan akan menjadi katalis yang cukup bagus.
Bagi pasar saham global, termasuk mungkin Indonesia akan dapat sentimen positif dari hal tersebut.
Sementara itu untuk sektor yang diprediksi memiliki tren yang baik di akhir tahun 2021.
Adalah sektor perbankan, infrastruktur, dan komoditi.
Untuk sektor yang kami melihat memiliki potensi yang menarik.
Di akhir tahun ini adalah perbankan, yaitu kita bisa melihat dari BRI-nya.
Kemudian satu sektor lagi ini ada sektor investasi yang cukup unik.
yaitu sahamnya adalah Saratoga.
Di mana harga saat ini ada di level 2.700, menurut tim fundamental kami adalah target di harga 3.800, Mas.
Berikutnya ada saham PTPP yang kita lihat juga seharusnya menikmati dari perkembangan IKN ya.
Maka kita juga memberikan target di level 1100 untuk PTPP, sekarang ada di level 890-an.
Berlian menambahkan, ada beberapa tips bagi investor perorangan saat memilih saham ketika fenomena windows dressing.
Mereka bisa memilih saham yang sering kali mengalami tren positif tiap akhir tahun.
Dan memilih saham-saham yang masih murah dan dapat memberikan perkembangan signifikan dalam jangka panjang.
Fenomena window dressing memang menjadi salah satu momentum baik di penghujung tahun.
Namun harus tetap berhati-hati dan cerdas dalam membeli saham-saham unggulan dengan track record yang baik.
Serta melihat kesempatan dan manfaatkan peluang agar dapat meraih cuan.
Reza Siregar, Fajar Ahmad, Jakarta.